10 hari setelah pidato kekalahannya, calon gubernur Jakarta nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono kembali muncul di hadapan publik.
Agus hadir dalam acara Asia Karate Championship SB Cup di Mahaka Sports Mall, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Kehadiran Agus disambut antusias peserta dan juga pengunjung.
Agus tidak lagi muncul dengan seragam khas kampanyenya.
Agus mengaku baru selesai berlibur bersama keluarga besarnya di Jawa Tengah.
Terkait pilkada, dirinya masih akan mencermati situasi sebelum menentukan ke mana arah dukungan akan diberikan.
Saya lihat situasi dulu, saya lihat perkembangan, ya, saya punya perhitungan tersendiri dan tentunya saya akan memonitor perkembangan Pilgub DKI Jakarta ini ke depan.
Dan saya sekali lagi mengucapkan selamat untuk melanjutkan pertandingan untuk kedua paslon.